Bang, lu kan jagoan, senggol dong.
Video aksi ugal-ugalan seorang perempuan yang mengendarai sepeda motor.
Jalan Gajah Mada, Purworejo, Jawa Tengah ini beredar di media sosial dalam beberapa hari terakhir.
Dia berkendara dengan kecepatan tinggi dan sesekali memasuki jalur yang dilintasi kendaraan lain dari arah sebaliknya.
Berdasarkan penelusuran nomor polisi yang ada di sepeda motor,
Polisi telah mengantongi nama serta alamat pengendara itu dan akan memanggilnya.
Kita sudah mempunyai data, kemudian baru kita kirim untuk sesuai dengan alamat dan yang ada di STNK.
Untuk diklarifikasi, kita panggil orangnya itu, mungkin akan kita beri arahan.
Karena itu adalah suatu membahayakan di jalan.